Nggak usah dimakan, nanti mungkin ya.
Mau cari siapa?
Kita teman sekolahnya Reva.
Ternyata si Angel.
Itu bener-bener anak yang sangat.
Boy udah bikin dia tergila-gila.
Tapi menurut gue,
Kalau misalnya mereka sampai nggak ikut balapan cuman karena alasan cedera.
Semua orang pasti mikir itu kerjaan Black Cobra.
Bener gak sih?
Lebih baik kita kerjain motor mereka secara diam-diam.
Tapi gimana caranya?
Biar motor Boy gue yang kerjain.
Lo berdua kan mantan anak buah Mondi.
Jadi kalian yang kerjain.
Oke, kalau begitu kita sekarang bubar.
Lakukan tugasnya masing-masing.
Gue sekarang harus ke bengkel.
Permisi, Mbak.
kamar satu ratus sebelas itu di mana ya
Saya Nadia.
Temennya anaknya ibu yang lagi dirawat itu.
Nama pasiennya siapa?
Oh iya dok, ini ada berkasnya. Aduh.
Saya teh sudah tidak apa-apa.
Lihat saya, tuh, lihat, udah sehat.
Dokter dulu aja ya. Nah, ari.
Suster.
Ngapain nungguin dokter? Saya kan sudah sehat. Saya memang pengen pulang ah.
Ya. Tapi tunggu dokter dulu aja.
Udah Om, gak lucu ah.
Kemot, ini mah serius Kemot, sakit beneran. Aduh.
Jangan-jangan ini mah gara-gara obat yang tadi.
Oh.

suporter ini mulai dianggap
Tapi mereka ngerasa kalau dojonya sensei itu udah gak prestis lagi.
Gue harus balikin pamor gue.
Gue jadi gak dihargain sama semua orang gara-gara si Boy.
Dan gue harus tunjukin sama semua orang kalau gue lebih hebat dari Boy.
Dalam hal apa pun.
Oh, Chandra lama banget sih ah.
Diangkat lagi. Ih.
Si Chandra gimana nih kalau misalnya telat? Bisa-bisa nggak jadi berangkat S2 ke Inggris lagi.
Pak Amir, biasanya kalau misalnya lagi ngaret kayak gini, Pak Amir cukup tiba-tiba datang.
Tapi tumben ya kok dia nggak ada.
Telepon kali ya.
Ih, Pak Amir kok gak angkat telepon juga sih? Gimana ya?
Udah deh, taksi aja.
Pak, Pak, Pak, udah jalan aja, Pak.
Kok dia naik taksi sih?
Gue udah nyampe.
Aku harus bisa melupakan Bu Devi.
Cinta itu buta.
Tak melihat, tak mendengar.
Aku harus bisa lupain Bu Devi.
Walaupun pada akhirnya aku gak bisa.
Udahlah Mas, Mas gak usah nyuapin aku lagi, aku bisa makan sendiri kok, Mas.
Aku udah enakan, udah sehat. Lihat nih mas, wajahku udah lebih cerah.
Dan aku udah lebih semangat.
Ya, udah ya, aku makan sendiri aja ya.
Sayang, biarin Mas suapin kamu, ya.
Dikit lagi. Dikit.
Kalau itu Reva, pasti dia langsung buka dan masuk.
Gak usah ketok-ketok segala.
Oh, gue tahu. Jangan-jangan itu si Angel.
Dia kan tahu kalau gue dirawat di sini.
Iya, dia tahu dari Surti atau bisa juga dari Tante Marisa.
Atau juga Boy.
Oh, ini nggak bisa dibiarin.
Itu kan ada orang yang pengen jenguk aku.
Aku lagi gak mau diganggu.
Aku pengen istirahat dan aku udah mulai ngantuk lagi.
Pengen tiduran.
Gak usah dimakan, nanti mungkin ya.
Disuapin sama Mas.
Mau cari siapa?
Kita mau jenguk mamanya Reva, Om.
Kita teman sekolahnya Reva.
Ternyata si Angel tuh bener-bener anak yang sangat nekat ya.
Boy udah bikin dia tergila-gila.
Ya, kayak gue juga sih tergila-gila sama Boy.
Jadi lebih baik kalian nengoknya lain waktu aja ya.
Oh, gak apa-apa, Om.
Siapa tau kalau mamanya Reva bangun, minta dibeliin makanan, dipijetin.
Kita mau kok, Om. Kan itu temen deketnya Reva.
Buset dah, susah banget sih dibilangin tuh anak ya.
Dibilang gue lagi tidur, bukannya pamit terus langsung pulang.
Tuh anak bener-bener yang gak tau malu banget sih.
Kamu bilang temen deketnya Reva.
Tapi Om tidak pernah tahu kalau Reva punya teman kayak kamu.
Angel dan Om juga tidak pernah melihat kalian semua main ke rumah Om.
Itu karena kita itu teman organisasi OSISnya, Om.
Jadi kita deketnya itu di sekolah. Kalau di luar.
Kita emang jarang lah Om jalan bareng gitu. Iya.
Tapi Om gak perlu dibantuin untuk jagain mamanya Reva.
Gak usah ya.
Lagian juga kasihan mamanya Reva.
Nanti kalau Mama Reva bangun kan tetap harus istirahat.
Jadi kalau menurut Om.